Banyaknya pemudik yang berhenti di bahu jalan menjadi salah satu penyebab terjadinya
Kepadatan arus lalu lintas di Tol Cipali kilometer 86 Subang.
Di tengah kepadatan arus di jalur one way, puluhan kendaraan pemudik berhenti di bahu
Jalan untuk beristirahat. Polisi, saudara, masih memberlakukan buka tutup tempat peristirahatan.
Di kilometer 86 yang menjadi salah satu titik penyebab kemacetan.